Sobat Rupiah, sebagai salah satu negara dengan populasi penduduk muslim terbesar di dunia,
Indonesia dengan segala keragamannya memberikan kesempatan produk halal untuk berkembang lebih luas.
Terlebih, permintaan masyarakat global dalam penggunaan produk halal terus meningkat dalam rentang 3 tahun terakhir.
Tentu ini mendorong peluang baru dalam memajukan roda perekonomian, utamanya dalam masa pandemi COVID-19.
Bank Indonesia terus bersinergi bersama pemerintah dalam program pemulihan ekonomi nasional.
Salah satunya melalui kerjasama di bidang ekonomi dan keuangan syariah.
Karenanya, lewat gelaran ISEF ke-8 dengan mengusung tema
Diharapkan mampu menambah daya pemulihan sekaligus pertumbuhan ekonomi akibat COVID-19.
Setiap tahun Indonesia semakin bergerak maju untuk menjadi pusat ekonomi dan keuangan syariah dunia.
Untuk semakin mendayagunakan besarnya potensi makanan halal dan fashion muslim di Indonesia.
Sebagai motor penggerak industri halal.
Sekaligus sebagai upaya bersama berjamaah mengembangkan kedua sektor unggulan ini secara end to end.
Hilir, dari hulu. Seluruh pelaku usaha yang kecil sampai yang besar.
Acara ini juga menjadi salah satu titik temu bagi para pelaku UMKM, potensial buyer, dan lembaga keuangan syariah.
pelaksanaan isa ke delapan yang diperlukan oleh pemerintah yang diperlukan oleh pemerintah yang diperlukan oleh pemerintah yang diperlukan oleh pemerintah
Dibagi menjadi dua jenis pertemuan, yaitu virtual dan secara offline atau secara langsung.
Tentu dengan protokol kesehatan yang cukup ketat.
Dan bagi Sobat Rupiah yang tak sempat datang ke acara ISEF tahun ini,
Jangan khawatir, karena sobat masih dapat mengunjungi dan berbelanja berbagai produk halal melalui situs resmi www.isef.co.id.
Membantu banget ya buat pengusaha-pengusaha, apalagi buat UMKM-UMKM gitu ya.
Di mana ini Bank Indonesia mensupport sekali gitu. Jadi senang dengan adanya exhibition ini.
Jadi apalagi sekarang kan kita memajukan halal Indonesia ya.
Gelaran ISEF 2021 diharapkan dapat menjadi salah satu referensi pengembangan ekonomi dan keuangan syariah di Indonesia.
Yang lebih inklusif dan berkelanjutan, sehingga dapat menjadi sumber pertumbuhan perekonomian baru.
Masyarakat juga udah mulai pada aware untuk memilih produk yang halal.
Bahkan UMK UMK juga sekarang aku lihat tadi dari kemasan-kemasannya.
Udah mulai produksi produk-produk yang memang sesuai dengan standar sistem jaminan halal.
Tanggapannya ISEF ini sangat menarik ya. Pertama bisa membantu UMKM.

UMKM di sini bisa memperkenalkan mereka punya.
Bahan, mereka punya produk-produk mereka, mereka bisa lebih perkenalkan. Kemudian yang kedua ada pelatihannya, ISEF ini. Jadi sangat-sangat membantu kita untuk
Yang pertama kali dan menurut saya ini acaranya keren banget, Masya Allah, luar biasa.
Kita bisa membantu menyemarakkan brand lokal modest fashion, khususnya brand fashion ya, khususnya untuk pria gitu.
Halal industri menurut saya itu satu potensi yang sangat bagus.
Sekarang di Indonesia sudah sangat berkembang dengan sangat pesat.
Dan saya rasa masyarakat Indonesia sendiri pun sudah mulai aware dengan hal-hal berbau halal ya.
Jadi menurut saya kesempatan.
Untuk para entrepreneur muda, untuk para anak-anak muda yang mau berkecimpung di industri halal.
Ini saatnya untuk kalian untuk memulai dan untuk berkarya.
Seperti itu. ISEF semakin berkah dan sukses selalu. ISEF.

Karena Bank Indonesia ada di setiap makna Indonesia.